Ih, katanya kalau kaget bilangnya apa?
Jangan buang angin ya, Bang.
Udah nggak usah lo pikirin.
Kelakuan si Ojak emang begitu.
Gue yang gak jadi ketemu Ani aja.
Hidup ini harus mikir.
Kalau udah gak punya pikiran.
Wah, main kabur aja.
Ini gorengan dibeliin sengaja buat lu.
Pur, ini gorengan enak.
Mantap banget nih.
Ah, lu satu.
Nih, lihat gua.
Saya kuat empat.
Ya, Babe telat.
Tadi udah dibawa sama Bang Ojak.
Kok Babe marah?
Lah jelas marah lah.
Dia udah bohongin gua.
Mukanya Tisna merah.
Kayak kepiting rebus.
Udah merah membara.
Kalau muka gue merah nggak?
Gua namu lu main ninggalin aja.
Kagak ada sopan santunnya.
Bentar, Be, lagi nanggung.
Lah, Babe.
Tinggal satu nih.
Lo berdua nyerah.
Botol gede, sedeng, apa yang di gelas?
Apa aja. Yang penting murah.
Patar Siregar dari Batang Toru ini.
Boleh, Bos. Berarti Bos menelepon orang yang tepat sekali.
Tar, gimana urusan RW?
Enggak, masih kepedesan.
Elah, pelit banget lu. Pur, Pur.
Memangnya bos mencari rumah yang seperti apa?
Biar aku cari.
Mak, bagus, dekat jalan dan murah.
Wah, sulit itu, Bos, sulit.
Di Jalan Merdeka, Manokwari.
Ada apa, Be?
Marah pula dia.
Ini Bang, makasih.
Ih, kamu kenapa?
Ih, tapi nafasnya jangan ngarah ke aku dong.
Hari ini saya benar benar sial.
Udah dipaksa bantuin pindahan, mulut kebakar cabe, terus sekarang batuk.
Nah, kalau nanti nggak dapat penumpang, sialnya dobel-dobel.
Maafin gue ya, Tis. Gue emang keterlaluan sama lu.
Enggak, cuma kaget.
jangan buang buang ya bang
Tadi kamu ngelamar kerja di mana?
Kok putar balik sih?
Udah gak nahan.
Mau keluar ya?